Ketua Dewan Pengarah BPN Prabowo Sandi Amin Rais menyindir tokoh yang peragu dan main aman.
Meski Amin tak menyebut siapa tokoh yang menurutnya tak layak diikuti.
Namun sindiran itu dibalas Partai Demokrat.
Saudaraku yang saya cintai, pada saat-saat seperti ini memang selalu muncul tokoh yang jadi gagap.
Jadi ragu-ragu, jadi serba bimbang, serba ragu, nggak ikut mana-mana, jadi safety player.
Jangan ikuti orang seperti itu.
Inilah pernyataan Ketua Dewan Pengarah BPN Prabowo Sandi Amin Rais di akun Instagram miliknya yang diunggah 2 hari lalu.
Selain menyinggung soal tokoh peragu dan main aman,
Amin juga mengimbau KPU dan Bawaslu berhati-hati terhadap kekuatan rakyat.
Di akhir video, Amin kembali menyinggung soal orang peragu.
Saya kira itu ya. Jangan jadi orang peragu.
Ya, nggak ada gunanya hidup di dunia jadi orang peragu.
Menanggapi itu, Ketua Dewan Kehormatan Partai Demokrat Amir Syamsuddin menyesalkan pernyataan Amin Rais.
Yang menyindir soal tokoh peragu dan main aman.
Menurut Amir, seperti dikutip detik.com, pernyataan Amin Rais cenderung menghasut dan tendensius.
Tak hanya Amir Samsudin, politikus Partai Demokrat Andi Arief juga ikut berkomentar.
Dalam cuitannya, Andi berharap Amin Rais bisa menahan diri karena soal marah, semua orang bisa melakukannya.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menginstruksikan kadernya.
Agar tak mengikuti kegiatan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga yang inkonstitusional.
Salah satunya adalah syukuran klaim kemenangan Prabowo Sandi di Kertanegara Jumat lalu.
Satu hal siang ini yang katanya.
Ada yang mau bikin acara syukuran, itu kan di luar acara BPN Prabowo Sandi.
Maka kami tidak melibatkan diri dan menarik diri dari acara tersebut.
Nah, jadi perintah ketua umum kami itu adalah menarik diri dari seluruh acara apa pun.
Yang tidak dilakukan secara resmi oleh BPN Prabowo Sandi, apalagi acara-acara yang inkonstitusional.
Kita percaya kemenangan kita.
Meski di panggung syukuran kemenangan tak terlihat sejumlah politikus dari koalisi pendukung Prabowo Sandi.
Juru bicara BPN Andre Rosiade mengaku kondisi koalisi Adil Makmur masih solid.
Pasca kubu 02 mengumumkan kemenangannya versi perhitungan internal.
Susilo Bambang Yudhoyono menginstruksikan kepada kadernya agar tidak terlibat dalam tindakan yang inkonstitusional.
Beberapa saat kemudian Amin Rais mengungkapkan ada pemimpin yang ragu-ragu yang langsung mendapat respon dari elit Partai Demokrat.
Kenapa pernyataan tersebut sampai dilontarkan lalu ditujukan ke siapa sebenarnya pernyataan tersebut?
Dan untuk membahasnya kita sudah ditemani oleh beberapa narasumber.
Selamat malam Pak Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Terima kasih, Pak. Gimana kabar?
Baik Pak, sehat Pak ya.
Dan juga kita juga sudah ada kedatangan Mas Arya Fernandes, peneliti CSIS.
Terima kasih, Mas.
Dan juga kita akan tersambung dengan.
Bambang Haryo Soekartono, anggota Dewan Pakar BPN Prabowo Sandi yang juga merupakan politikus Partai Gerindra.
Ini akan bergabung dari Biro Surabaya.
Kita akan coba terus untuk menyambungkan komunikasi kita dan dialog kita malam hari ini.
Tapi sebelumnya selama menunggu sambungan itu terhubung begitu, saya ingin langsung konfirmasi ke Pak Syarif.
Komentarnya apa Pak terhadap pernyataan Amin Rais?
Pertama tentunya kami ingin kejelasan kepada siapa sebenarnya yang ditujukan itu.
Yang kedua, menurut hemat kami tidak pantas ya kalau sesama pemimpin itu melakukan kritik.
Apalagi terus terang saja Partai Demokrat dan PAN itu dalam satu koalisi.
Terus terang saya itu memecah persatuan di internal.
Dan itu membuat riak riak kecil yang bisa meledak dalam suatu kubu koalisi.
Dan yang ketiga, tidak layak juga kalau seorang pemimpin yang sekaliber Pak Amin Rais itu mencampuri urusan rumah tangga partai lain, saya pikir itu.
Jadi lebih bagus kita berbicara persatuan dan kesatuan.
Lebih bagus kita berbicara bagaimana pemenangan Prabowo Sandi.
Dan bagaimana menghadapi pasca pemilu ini.
Bagaimana kita bersikap pasca pemilu ini.
Karena yang utama adalah persatuan dan kesatuan bangsa kita.
Saya pikir itu.
Tapi kan ini sudah berbalas pantun, Pak Syarif.
Artinya ini jelas bahwa.
Apa yang disampaikan Amin Rais itu ditujukan kepada Partai Demokrat begitu.
Ya, justru itu saya katakan tidak layak, tidak pantas, tidak etis kalau mencampuri urusan rumah tangga seseorang.
Merupakan rumah tangga partai lain saya pikir.
Itu kan masalah intern kami.
Yang lebih tahu kan kalau memang ditujukan kepada kami, yang lebih tahu tentang partai kami adalah kami sendiri.
Jadi yang ketiga, yang keempat saya katakan.
Kalau ingin mencampuri urusan orang lain.
Yang mengetahui persoalan.
Satu persoalan adalah kami sendiri.
Jadi lebih bagus, saya katakan lebih bagus berhentilah melakukan itu.
Karena itu juga tidak bagus buat generasi kita yang akan datang.
Dan apalagi sekaliber Pak Amin ya.
Sebagai tokoh demokrasi, reformasi.
Saya pikir menurut saya sekali lagi.
Lebih bagus pernyataan itu ditarik.
Dan menyatakan minta maaf kalau ada yang tersinggung.
Saya pikir itu lebih bagus.
Tapi apa karena kemarin Pak SBY menginstruksikan semua harus mundur begitu?
Atau menarik diri begitu. Mungkin.
Ya, justru inilah.
Justru inilah yang saya sangat sesalkan.
Ketua umum kami itu adalah sesuatu yang tidak ada sesuatu yang perlu dipertanyakan di situ.
Beliau kan ada di Singapura.
Dan tidak berada di tanah air.
Untuk mengetahui permasalahan politik dalam negeri.

jadi kalau sangat wajar
kalau beliau menginstruksikan para kadernya untuk kembali dulu
Tentunya beliau akan selalu memberikan arahan kepada kami. Jadi kalau sangat sangat wajar kalau beliau menginstruksikan para kadernya untuk kembali.
Dulu ke kantor DPP untuk diberikan.
Untuk dilakukan konsolidasi.
Jadi mengapa ini hal dipersoalkan oleh partai lain?
Khususnya oleh Pak Amin misalkan dalam hal ini.
Saya pikir tentu tidak pantas lah ya.
Mencampuri urusan partai lain.
Saya pikir itu yang lebih bagus ya.
Oke, Pak Syarif, kita coba konfirmasi juga dengan.
Mas Bambang Haryo Soekartono.
Kita sudah terhubung dengan Mas Bambang.
Selamat malam, Mas Bambang.
Ya, selamat malam Mas Ferdi, apa kabar?
Ya baik, Mas Bambang.
Juga Bapak Syarif Hasan ini senior saya di DPR yang sangat terhormat.
Dan juga Pak Arya Fernandes.
Ya, kita tadi sudah mendengarkan apa yang Pak Syarif sampaikan.
Terkait dengan pernyataan Amin Rais.
Tentang ada pemimpin yang peragu.
Ini bagaimana sebenarnya yang dilontarkan itu maksudnya apa ya?
Jadi gini, gini.
Kami dari BPN, dan ini tentu.
Bapak Syarif Hasan tadi kan sudah menyampaikan ya.
Yang terpenting itu adalah persatuan dan kesatuan menuju kemenangan.
Ini sudah kelihatan ya bahwa.
Ini kan posisi daripada 02 ini perhitungan real count.
Yang sebenarnya ini sudah mendekati pemenangan kita.
Jangan sampai kita ini diadu domba.
Itu saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Syarif Hasan.
Yang di mana sebenarnya Pak.
Apa ini?
Pak SBY sendiri juga tidak mengeluarkan satu pernyataan apa pun yang.
Yang mungkin yang sering dihembuskan oleh media-media.
Bahwa Pak SBY akan mundur dari BPN.
Itu tidak ada.
Kita masih tetap kompak, kuat ya.
Dan ini untuk ke depan adalah.
Menyambut kemenangan kami semua.
Atau seluruh rakyat Indonesia tentunya.
Pak Bambang, tapi kan yang bereaksi ini justru Demokrat.
Begitu Pak Amir bereaksi.
Pak Andi Arief beraksi.
Berarti memang ditujukan ke Pak SBY begitu?
Tidaklah, tidaklah.
Ini Pak SBY sendiri juga tidak mengeluarkan satu aksi.
Kita tahu dari BPN bahwa.
Tidak ada satupun pernyataan dari Pak SBY.
Bapak SBY akan keluar daripada BPN itu sendiri.
Demokrat tetap solid dengan yang ada di BPN.
Dan ini tadi sudah dinyatakan gitu loh.
Oleh Pak Syarif Hasan.
Ini suaranya agak double-double nih.
Suaranya agak double-double.
Feedbacknya luar biasa.
Jadi menurut saya.
Tidak ada masalah.
Dan tetap bahwa.
Apa yang dikatakan oleh Pak.
Tidak ada masalah.
Bagi BPN itu sendiri.
Sesuatu yang logis.
Bahwa Pak SBY mengeluarkan satu statement.
Mungkin pernyataan yang.
Permasalahan yang berhubungan dengan deklarasi ya.
Yang tidak diinginkan.
Untuk dilakukan deklarasi itu terlebih dahulu.
Tapi kan deklarasi ini memang.
Sudah dikeluarkan oleh.
Yang pada saat quick count-nya mengatakan bahwa.
Dan ini kalau opini publik ini.
Nyampe ke publik dan.
Dan ini tersebar ke seluruh masyarakat.
Perhitungan kami secara real count.
Juga banyak sekali perhitungan perhitungan.
Yang menyatakan bahwa itu menang.
Maaf, maaf, sebentar, jangan dipotong dulu.
Itu melakukan deklarasi itu adalah untuk counter.
Daripada deklarasi yang dikeluarkan oleh.
Jadi saya pikir ini seimbang supaya.
Kedua belah pihak.
Agak feedback ya, suaranya agak feedback. Ya.
Pak Bambang, kalau.
Masalah solidnya partai. TV-nya, Pak. Agak
Tentu perkara yang berbeda.
Tapi kan kemudian kita ingin menyoroti.
Pernyataan pernyataan dari Pak Amin.
Yang di sana cukup.
Tendensius begitu dinilai oleh.
Bagaimana Anda menjelaskan ini?
Lakukan satu perdamaian.
Tidak ada masalah.
Dan kemarin juga kita juga berkumpul kok.
Hari Jumat kemarin.
Semua sekjen pemenangan.
Kita tetap satu.
Dan saya melihat.
Apa yang disampaikan oleh
Pak Syarif Hajat Hasan.
Sangat bijak ya, sangat bijak, dan menurut saya.
Daripada apa yang sudah.
Disampaikan oleh Pak SBY.
Itu sendiri. Jadi saya pikir.
Tidak ada masalah. Jadi.
Tidak perlu dibesar-besarin.
Ini tidak ada masalah.
Ya, saya coba konfirmasi ke Pak Syarif. Pak Syarif,
Nggak ada masalah begitu.
Tapi kemudian kenapa sangat sangat.
Terganggu dengan statement tersebut.
Responnya begitu kencang.
Begitu dari Demokrat. Kalau dari BPN.
Saya pikir memang tidak biasa biasa saja.
Tetapi yang tidak biasa itu adalah.
Saya pikir itu perlu.
Maksudnya apa, ditujukan ke mana.
Jadi saya pikir.
Ini perlu diperjelas.
Kalau tidak jelas, kalau tidak mau menunjuk siapa.
Kalau tidak mau.
Menjelaskan konteksnya apa.
Ya, lebih bagus statementnya ditarik.
Minta maaf gitu kalau ada yang merasa tersinggung.
Saya pikir akan lebih bagus.
Ini kan supaya.
Tidak pantas kalau kita satu koalisi.
Ada sesuatu yang tidak.
Apakah kemudian ada sesuatu yang.
Mengganggu dalam hubungan koalisi ini begitu ya Pak ya?
Kan tidak baik.
Oke, Pak Sarif.
Saya nanti akan ke Mas Arya.
Saya akan mengkonfirmasi.
Komunikasi politik seperti ini.
Bagian dari dinamika saja.
Atau memang ini ada sesuatu yang mengganggu?
Dalam hubungan koalisi partai ini.
Seperti apa nanti kita akan kembali.
Indonesia Prime News segera kembali saat lagi.
Sudah mendengarkan tadi.
Konfirmasi dari Pak Syarif.
Dan juga Pak Bambang yang berada di Biro Surabaya.
Tapi kemudian kita ingin melihat kembali.
Demokrat khususnya dari.
Wasekjen Andi Arief yang.
Juga sempat merespon.
Apa yang dikatakan oleh Pak Amin Rais.
Disampaikan Amin Rais sebagai tokoh bangsa.
Situasi genting dan harusnya dia berada di.
Posisi menenangkan bukan membakar.
Apa artinya menjadi tokoh bangsa?
Kalau membakar dan menghasut seperti itu.
Oke, sebelum ke Pak Syarif lagi.
Saya ingin ke Mas Arya.
Mas Arya, yang terjadi.
Apa sebenarnya? Maksudnya.
Saling berbalas pantun.
Seperti ini ada yang terbakar.
Ada yang menghasut.
Atau pernyataan tendensius.
Ini bagaimana membacanya?
Ya, kalau saya lihat dari
Sisi Partai Demokrat saya melihat.
Demokrat sudah berpikir.
Tidak ikut terlibat terlalu dalam.
Dalam dinamika yang.
Tengah panas ini.
Tapi Demokrat sudah berpikir.
Ke depan apa yang akan.
Dilakukan pasca 2019 ini.
Karena beberapa hal.
Hal yang pertama adalah Demokrat sadar bahwa.
Itu banyak event politik yang masih akan.
Akan ada pilkada serentak di tahun 2000.
Kemudian ada juga.
Pilkada DKI Jakarta 2000.
Dan 2024 gitu ya.
Demokrat tentu ingin mempersiapkan diri dengan.
Baik untuk menghadapi situasi politik.
Ke depan yang tidak mudah. Apalagi kalau kita
Lihat dari tren suara.
Partai Demokrat memang menunjukkan.
Tidak mudah bagi Partai Demokrat.
Dalam dua pemilu terakhir ini.
Terjadi penurunan suara yang cukup.
Signifikan ya, misalnya di.
Tahun 2009 Demokrat sebagai
Partai penguasa ketika itu mendapatkan 20%.
Sekarang menurut hitungan sejumlah.
Tentu ini catatan khusus bagi Partai Demokrat.
Untuk memang betul betul menyiapkan diri.
Yang kedua adalah.
Saya mencatat sebenarnya.
Demokrat di tengah trio.
Tiga partai ini yaitu.
Gerindra, PKS dan PAN.
Memang situasi Demokrat.
Menjadi tidak mudah. Kenapa begitu? Karena
Punya pengalaman koalisi.
Sejak lama, terutama di catatan kita.
Data set kita menunjukkan.
Tiga partai ini berkoalisi di pilkada serentak kemarin.
Demokrat tidak masuk dalam.
Yang banyak itu.
Demokrat lebih banyak beririsan dengan baik dengan.
Di 01 maupun 02 gitu ya.
Demokrat butuh sesuatu.
Di tengah polarisasi dua koalisi ini.
Memang tidak mudah bagi Demokrat.
Untuk mencari posisi di tengah gitu ya.
Dua pernyataan terakhir itu.
Menunjukkan bagaimana visi politik.
Yang ingin dibangun Partai Demokrat.
Misalnya Demokrat, Pak SBY mengatakan bahwa.
Dia menginginkan kampanye yang
Inklusif gitu ya.
Kampanye yang tidak.
Tidak yang bukan.
Kampanye eksklusif gitu ya.
Yang kedua, pernyataan yang menyentil.
Juga adalah soal.
Pak SBY meminta agar.
Partai Demokrat menarik diri dari.
Kegiatan-kegiatan BPN. Tentu ini.
Juga menurut saya juga.
Dan itu pilihan Partai Demokrat seperti tadi yang.
Disampaikan oleh Pak Syarif Hasan bisa saja.
Tetapi saya kira menurut saya memang.
Pilihan politik Partai Demokrat.
Untuk berbeda dengan apa yang terjadi.
Di BPN itu memang.
Mungkin pilihan yang harus diambil oleh Partai Demokrat.
Untuk apa.
Ke depan untuk survive.
Dari situasi politik yang tidak.
Berarti ini hanya bagian dari strategi atau
Memang betul dibalik strategi.
Itu juga ada sesuatu yang terjadi dengan.
Hubungan antara koalisi ini?
Saya kira kalau kita perhatikan.
Sejak awal memang tarik ulur.
Koalisi atau masuknya.
Partai Demokrat dalam koalisi besar.
Di 02 ini memang.
Menunjukkan tarik ulur.
Yang tidak mudah gitu ya.
Apalagi dengan situasi.
Misalnya Pak Ahy yang ketika itu.
Digadang-gadang untuk bisa berpasangan.
Dengan Pak Prabowo.
Tidak mendapatkan kata sepakat dari.
Dua gitu ya. Dan saya melihat.
Memang situasi.
Ini membuat Partai Demokrat harus.
Mencari jalan keluar di tengah.
Stagnasi elektoral yang terjadi.
Gitu ya. Mereka tidak.
Mereka ingin apalagi sebagai visinya.
Adalah nasionalis religius.
Mereka juga ingin menampakkan diri sebagai partai yang.
Tidak segmented, tidak primordial.
Tidak sektarian juga gitu.
Harus berada di tengah.
Dan visi untuk berada di tengah itu tentu.
Punya tantangan-tantangan yang sulit juga. Gitu.
Pak Syarif, kalau kita lihat.
Tadi Mas Arya.
Bilang bahwa ini adalah.
Pikiran dari Demokrat yang sudah
Memikirkan apa namanya.
Langkah politik selanjutnya. Tapi kemudian.
Sekarang sedang mempertaruhkan.
Ini bagaimana kemudian?
Posisi Demokrat begitu. Apakah
Ini yang membuat.
Gesekan itu terjadi begitu atau bagaimana?
Saya ingin meluruskan sedikit apa yang disampaikan oleh.
Pak SBY tidak pernah mengatakan.
Tidak pernah menyatakan untuk menarik diri dari.
Tidak. Yang ada adalah.
Beliau meminta agar kader-kadernya.
Untuk kembali ke.
Diproklamasi untuk konsolidasi.
Jadi supaya di
Cerna secara utuh.
Nah, inilah yang.
Yang menimbulkan dispute di masyarakat.
Nah, yang kedua.
Partai Demokrat hanya menginginkan agar.
Proses pemenangan ini.
Betul-betul menuju pemenangan.
Itu betul-betul secara.
Konstitusional dan betul-betul.
Sesuai dengan aturan dan undang-undang.
Ini aja yang menjadi patokan kami.
Inilah koridor yang harus kita.
Taati. Nah, manakala ini.
Di luar koridor itu ya tentu.
Terus terang aja saja bahwa.
Partai Demokrat tidak ingin.
Keluar daripada dua.
Koridor ini. Kalau kegiatan itu.
Ya tentu kami tidak bisa, tidak akan ikut.
Kalau kegiatan itu melanggar undang-undang.
Tentu kami tidak akan ikut.
Kalau itu yang terjadi akan merusak tatanan.
Demokrasi Indonesia akan.
Merusak persatuan dan kesatuan.
Nah, yang penting ini kan bagaimana kita.
Memelihara NKRI ini. Itu yang menjadi.
Bagi Partai Demokrat.
Lagi-lagi apa yang kami lakukan bukan.
akan menghadapi tahun dua ribu dua puluh empat
Dan sebagainya. Tetapi.
Kami jelas tentu akan selalu melakukan konsolidasi.
Perolehan suara sekarang ini.
Tentu itu akan menjadi.
Pekerjaan rumah kami.
Akan melakukan introspeksi apa yang harus.
Kami lakukan ke depan.
Tetapi lagi-lagi terlepas daripada semua itu.
Secara makro yang kami utamakan.
Adalah bagaimana untuk kepentingan rakyat.
Itu yang menjadi penting.
Tapi Pak Syarif.
Kan sekarang Prabowo Subianto.
Kan sudah mendeklarasikan.
Tapi tiba-tiba ada arahan.
Seperti itu kan agak.
Agak ini ya, agak aneh begitu.
Kemudian komunikasinya berarti.
Ada yang tidak sesuai gitu.
Sementara ini sudah ada.
Begini, begini.
Sebenarnya surat itu kan hanya mengingatkan.
Kepada kita semuanya.
Kepada kubu BPN.
Kepada kita semuanya.
Harus berjalan sesuai dengan.
Konstitusi dan sesuai dengan undang undang.
Hanya itu saja.
Tidak ada hal-hal yang lain.
Yang dinyatakan dalam surat itu.
Jadi sangat keliru kalau.
Mempersepsikan sesuatu hal yang.
Sebenarnya tidak terjadi.
Dan itulah prinsip kami dalam berpartai. Ya kan?
Patokan kami adalah konstitusi.
Oke, Pak Bambang.
Pak Bambang kan kita tahu.
Bahwa kemudian BPN sedang.
Begitu kerja BPN.
Pilpres kemarin dan beberapa kali.
Saya tidak salah Prabowo juga sudah mendeklarasikan.
Demokrat justru mengeluarkan.
Himbauan seperti itu.
Berarti tidak bisa ditampik bahwa memang.
Ada komunikasi yang.
Di situ atau bagaimana? Gini, gini.
Ya, saya sudah ngerti maksudnya.
Saya sudah ngerti maksudnya.
Mas Ferdi ini. Jadi begini, Mas.
Jadi Pak Prabowo itu.
Tidak ada hubungannya dengan.
Mengeluarkan satu statement atau.
Apa itu satu ini.
Atau mengarah ke.
Jadi saya pikir.
Deklarasi yang dikeluarkan tadi.
Itu sama dengan.
Apa yang dikeluarkan oleh Pak Jokowi.
Pak Jokowi juga mengeluarkan deklarasi itu.
Tidak melanggar konstitusi.
Karena kalau melanggar konstitusi.
Kan tentu sudah kena hukum tuh.
Karena melanggar undang-undang. Ya.
Jadi yang dimaksud Pak
Itu bagus dalam arti.
Ketetapan itu oleh KPU.
Real account-nya C1 semua sudah ini.
Terkumpul semua dan KPU sudah mengeluarkan.
Satu apa itu.
Siapa pemenangnya, terus.
Kita masih mengeluarkan.
Kita menang atau kalah.
Terus misalnya kalah.
Terus mengeluarkan satu deklarasi yang seperti itu.
Saya pikir apa yang dikatakan.
Oleh Pak SBY benar.
Tapi kalau masalah deklarasi tadi.
Ini tidak ada hubungannya.
Dan deklarasi itu adalah.
Untuk memberikan satu opini publik ya toh.
Apa yang dikeluarkan.
Ya, atau lembaga survei.
Yang menurut saya.
Lembaga survei ini nggak real.
Nggak real count karena.
Mosok bisa berubah dalam waktu.
Beberapa detik itu kan.
Aneh dan itu.
Perubahannya bisa dibalik.
Seperti itu, dan masyarakat semua.
Juga ngerti bahwa itu adalah.
Itu ada satu undang-undangnya.
Itu pidana itu sesuai dengan.
Pasal 35 Undang-Undang.
Ini manipulasi terhadap.
Perubahan dokumen data.
Elektronik yang disampaikan kepada publik.
Bisa dituntut itu.
Kalau misalnya itu keliru.
Dan itu dibuat-buat itu 12 tahun penjara.
Dengan denda 12 miliar. Oke. Pak.
Nah, ini yang dikatakan oleh Pak.
Mendeklarasikan itu supaya.
Itu tahu bahwa sebenarnya yang menang.
Itu kami gitu loh. Oke.
Karena kami sudah punya bukti.
Oke, saya langsung ke Pak Syarif.
Yang inkonstitusional ini jangan-jangan.
Soal deklarasi ini atau soal apa sebenarnya?
Kan kita harus menunggu.
Tidak ada, saya pikir bukan.
Nggak ada hubungannya itu.
Saya ingin mendukung apa yang disampaikan oleh Mas Bambang.
Ini deklarasi ini kan.
Klaim yang dilakukan.
Kedua paslon kan sudah.
Bedanya paslon satu.
Didukung oleh quick count.
Kalau paslon dua.
Itu didukung oleh data internal.
Hal yang biasa. Ya. Nah.
Siapa yang paling benar, kita tunggu hasil KPU.
Kan paling yang benar kan begitu.
Nah, kalau di KPU.
Juga nanti hasil KPU ada juga tidak puas.
Masih ada jalur.
Jalur hukum yang bisa ditempuh ya.
Jadi saya pikir itu. Nah, kalau. Iya.
Kalau jalur hukum tidak ditempuh.
Kemudian melakukan tindakan.
Anarkis. Nah, ini yang inkonstitusional.
Berarti ada mengarah ke hal hal seperti itu?
Kalau kemudian dengan deklarasi ini.
Ini mengingatkan kepada kita semua.
Ya kan? Saya pikir bagus.
Seorang tokoh seperti Pak SBY.
Tokoh nasional yang pernah memimpin.
Negara ini 10 tahun.
Dengan segala macam keberhasilannya.
Saya pikir bagus, kita harus bangga.
Melihat tokoh yang masih care terhadap.
Apa yang harus kita lakukan.
Oke, nanti saya juga akan tanya ke.
Mengenai hal ini dan juga kemudian.
Apakah Demokrat sudah benar?
Strateginya udah pas begitu.
Dengan apa yang diambil langkahnya saat ini.
Kita akan kembali saat lagi.
sian indonesia prime news

jadi kita silahkan
kita akan teman teman
kita akan teman teman
Uh,
Kita tadi sudah mendengarkan.
Pak Bambang juga Pak Syarif.
Dan juga tadi Mas Arya juga.
Saya akan minta pendapatnya.
Respon dari kedua.
Bang, Anda melihat bagaimana ini?
Saya melihat memang koalisi ini sejak awal sudah retak gitu ya.
Retaknya karena beberapa alasan.
Alasan yang pertama adalah akomodasi politik yang diberikan ke setiap partai partai koalisi itu tidak seimbang.
Tidak seimbang, bayangkan misalnya semua jabatan-jabatan strategis di tim pemenangan di BPN itu diborong oleh Partai Gerindra, partainya Pak Bambang gitu ya.
Padahal Partai Demokrat, Partai PAN, Partai PKS juga punya kepentingan yang sama untuk menatap pileg, menatap pilpres gitu ya.
Yang kedua tidak hanya itu, di struktur pasangan calon itu juga tidak menunjukkan adanya akomodasi ke partai-partai yang mendukung mereka.
Dan itu menunjukkan sehingga partai-partai yang berada di 02 itu kemudian menjadi setengah hati juga untuk memenangkan pasangan capres tersebut.
apa yang diragukan
Bayangkan misalnya ketika Partai Demokrat misalnya melalui.
Pak Agus Yudhoyono membebaskan para caleg mereka di daerah, para kepala daerah mereka untuk boleh mendukung pasangan calon tertentu.
Beberapa kader PAN juga melakukan yang sama misalnya.
PKS juga melakukan yang sama, mereka di tengah ada isu soal pencapresan, mereka muncul dengan isu yang berbeda.
Soal SIM misalnya, soal STNK misalnya.
Jadi ini sejak awal menurut saya tidak diantisipasi oleh apa.
Bagaimana soal akomodasi itu menjadi penting gitu ya.
Itu yang tidak tampak sejak awal.
Kalau porsinya memang tidak sesuai begitu, kenapa kemudian? Apakah itu yang membuat ragu?
Salah satunya bagi partai politik tentu akomodasi politik itu menjadi hal yang penting gitu ya.
Karena ketika ada keserentakan, semua orang, semua partai tentu butuh exposure yang sama.
Mereka butuh mendapatkan expose media yang sama.
Mendapatkan perhatian publik yang sama.
Kalau misalnya akomodasinya tidak seimbang, ada satu partai yang menikmati banyak keuntungan dari koalisi ini, tentu partai-partai yang lain menjadi gerah juga.
Nah, tapi saya ingin komentari Pak Bambang soal hitung cepat ini ya.
Saya ingin kasih tahu Pak Bambang bahwa sejak 2004 ketika quick count pertama kali dilakukan ketika itu dalam pemilu presiden.
Itu sampai 2019 ini quick count tidak pernah meleset gitu ya.
Lembaga yang sama yang melakukan quick count.
Pada 2000 pilkada DKI kemarin itu dipuja-puji oleh Pak Prabowo.
Tapi ketika lembaga yang sama memutuskan hal yang berbeda itu dikutuk setengah mati gitu ya.
Dan beberapa hari yang lalu itu 8 lembaga quick count yang di bawah anggota Persepi itu mendeklar, mentransparan data mereka.
Mereka membuka data mereka, TPS sampelnya di mana, TPS berapa, bagaimana stabilitas suara masuk gitu ya.
Bagaimana proses quick count dilakukan gitu ya.
Ada contoh foto C1 plano yang difoto dari TPS, karena itu boleh difoto, dibuka secara terang benderang.
Publik dapat lihat gitu ya.
Sekarang kita ingin tanya juga apakah BPN mau secara terbuka membuka data real count mereka.
Di setiap provinsi sudah masuk berapa.
Jangan-jangan yang masuk itu daerah-daerah yang kuat-kuat.
Ininya basisnya.
Basisnya saja gitu ya.
Jadi soal misalnya Pak Bambang tadi beberapa kali misalnya memberikan apa, membuat distrust orang.
Kepada lembaga survei.
Itu juga contoh yang kurang baik saya kira ya.
Bagaimanapun lembaga survei itu penting dalam demokrasi.
Karena dia menjadi metode untuk kita mengukur tingkat kepuasan publik terhadap pemerintahan.
Mengevaluasi kinerja pemerintahan gitu ya.
Dan itu penting sekali menurut saya gitu ya.
Oke, Pak Bambang, saya langsung konfirmasi apakah memang ada akomodasi politik yang tidak seimbang di BPN misalnya.
Atau ada porsi yang berat sebelah begitu.
Dan juga soal apa namanya.
Ditantang tentang deklarasi dan juga hitung cepat ini justru kemarin-kemarin didukung begitu.
Tapi kemudian kenapa sekarang diragukan?
Anda merespon ini bagaimana?
Untuk jabatan yang ada di BPN itu semuanya itu dirembukan bersama.
Tidak ada yang kata-kata ada semacam.
Apa ini yang tidak berimbang ataupun apa yang.
Yang di mana semuanya dibicarakan bersama.
Dan kita coba kita lihat tuh.
Yang bekerja di semua partai.
Baik itu Demokrat, baik itu PAN, baik itu PKS.
Itu kayaknya malah mereka lebih semangat loh.
Mereka-mereka ini malah lebih semangat daripada mungkin ya.
Di Gerindra juga semangat.
Cuman mereka-mereka ini malah mati-matian.
Coba lihat itu di PKS sendiri.
Hampir semua titik-titik, poin-poin yang anu itu semuanya ada perwakilan PKS yang dia 24 jam benar-benar militan sekali untuk pemenangan daripada.
Nggak ada yang setengah hati.
Pan juga begitu.
Mereka muter ke mana-mana sih, seketua umumnya ke mana-mana.
Kadang-kadang pekerjaan yang ada di DPR MPR sendiri kadang-kadang mungkin agak sedikit terganggu sedikit ya toh.
Tapi mereka berusaha mati-matian untuk itu.
Begitu juga Pak SBY.
Coba Pak SBY itu tidak ada masalah, Bu SBY sekarang kan lagi sakit, moga-moga cepat sembuh ini Bapak senior Pak Syarif Hasan.
Tolong diaturkan beliau salam hormat saya.
Kalau misalnya beliau itu tidak ada masalah itu, pasti beliau turun keras, kerja keras, termasuk Pak AHY kemarin coba lihat.
Di mana-mana beliau turun keras dengan keras menyuarakan itu.
Tidak ada kata-kata kami itu retak sama sekali.
Dan semua posisi-posisi solid, Pak.
Dan nanti posisi-posisi yang ada di kabinet ini pun juga solid dan itu akan dibicarakan dan Pak Prabowo pasti akan mendahulukan mereka-mereka.
Itu yang menjadi prioritas.
Jadi ini yang pertama.
Yang kedua Pak, masalah hitung cepat.
Iya Pak, siap. Ya.
Silakan Pak Bambang.
Terus masalah hitung cepat ini.
Masalah hitung cepat ini.
Kalau hitung cepat itu Pak, lembaga banyak.
Lembaga ini sudah kayak media mainstream kita ya Pak.
Larinya ya ke pemerintah, sudah semua.
LSI itu kalau kita lihat, coba kita lihat.
Kita sebenarnya nggak mau tunjukkan itu.
Pilkada DKI itu gimana sih?
Blesetnya kayak apa sih?
Jadi nggak usah.
Jadi saya pikir itu nggak usah perlu di ini, kita juga tahu itu.
Dan itu bukti di ini juga ada di YouTube tuh. Anu.
Semua daripada apa yang dilakukan oleh lembaga-lembaga survei yang berubah dalam waktu hitungan detik.
Kita semua harus ngerti semua.
Tujuan kita adalah satu.
Indonesia itu menjadi Indonesia yang betul-betul jujur, adil, Pak ya, dan makmur gitu, Pak.
Jadi jangan kita itu data itu dibohongi, dibuat putar-putar ke mana-mana.
Oke Pak Bambang, makasih.
saya langsung ke pak sarif
Pak Sarif, kan kalau kita pikir-pikir posisi Demokrat begitu dari apa yang kemarin-kemarin kalau kita tarik ke belakang, Mas.
Pada saat kampanye akbar seperti yang Mas Arya bilang bahwa SBY juga mengeluarkan arahan begitu.
Terus juga kita juga pengen lihat nih arahan yang disampaikan Pak SBY terkait juga menyuruh kader-kader ini.
Kita coba tampilkan.
Produser mungkin ini dia isi surat dari Pak SBY.
Ini sehubungan dengan perkembangan situasi politik.
Pasca pemungutan suara yang menunjukkan ketegangan dan bisa berkembang ke arah yang membahayakan politik dan keamanan.
Saya instruksikan kepada pejabat tersebut.
Untuk secara terus-menerus memantau dari dekat perkembangan situasi yang terjadi di tanah air.
Ada 4 poin ya Pak ya?
Ada 4 poin yang disampaikan Pak SBY.
Saya ingin konfirmasi dulu, ini benar dari Pak SBY?
Betul ya surat ini atau.
Sebagai ketua umum, ya tentu beliau masih on hand.
Masih on di dalam hal menangani situasi tanah air.
Kalau saya ke yang disampaikan oleh Mas Arya bahwa.
Akomodasi politik yang tidak berimbang itu bagaimana?
Ya, kami tidak pernah melihat itu. Demokrat.
Karena kami dalam berkoalisi bukan transaksi untuk jabatan dan sebagainya.
Tetapi adalah komitmen saja.
Kami tidak pernah mempersoalkan.
Silakan, karena kami juga tahu pasti bahwa kami kan menganut sistem dual track.
Memenangkan pemilu legislatif dan memenangkan pilpres.
Dua kewajiban ini yang tentu harus kami lakukan secara bersamaan.
Jadi kami sekali lagi kami tidak pernah mempersoalkan jabatan.
Kami tidak pernah minta jabatan.
Apa pun juga yang penting kita berjuang untuk kepentingan bangsa dan negara.
Dan untuk itu ya Demokrat harus berhasil.
Nah, sekarang karena kita komit kepada 02.
Ya, kami harapkan 02 juga berhasil.
Itu adalah komitmen kami.
Jadi sekali lagi apa yang disampaikan Mas Arya.
Jauh daripada yang kami pikirkan.
Kalau sudah begini, Pak Syarif.
Bakal terus lanjut sama BPN atau gimana?
Kita kan kita solid terhadap BPN kepada koalisi ini.
Koalisi 02 untuk memenangkan Prabowo Sandi.
Kita lihat sampai pengumuman nanti.
Pengumuman tanggal 23 Mei.
Nah, setelah itu kan koalisi ini kan selesai.
Nah, koalisi ini sudah selesai.
Mudah-mudahan Prabowo Sandi bisa menang.
Dan selanjutnya kita akan berjuang untuk rakyat.
Nah, kalau tidak tentu akan lain persoalannya, akan berbeda lagi.
Bagaimana di parlemen?
Koalisi di parlemen bagaimana, bagaimana.
Karena Partai Demokrat sudah terbiasa.
Kami pernah di pemerintahan.
Kami pernah berada di posisi tengah.
Maksudnya kami mendukung kalau memang bagus.
Tapi kalau tidak ya kami berikan masukan.
Jadi itu semata mata kami lakukan adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Bukan ragu-ragu ya.
Jadi orang yang mengatakan ada pandangan beragu ragu ya saya pikir karena tidak mengerti.
Tidak mengerti falsafah dan kebijakan yang kami lakukan.
Ya, platform kami demikian.
Kami tidak ingin mengejar kekuasaan.
Betul, partai politik adalah objektifnya adalah mengejar kekuasaan.
Tetapi kami tidak transaksional.
Sampai kapan arahan ini akan dijalankan oleh?
Ya, kita tunggu sampai dengan pengumuman KPU.
Setelah pengumuman KPU kan masih ada lagi tahap selanjutnya.
Ya kan, mudah-mudahan tahap selanjutnya itu tidak dilakukan.
Ya, apalagi kalau misalnya 02 yang menang.
Saya pikir kita tunggu tanggal 23 Mei.
Oke, masih konsolidasi, yang kader ditarik dulu nih.
Nggak boleh gabung dulu.
Malam itu cuma ditarik untuk konsolidasi.
Ya. Jadi sekarang udah bareng-bareng lagi.
Sekarang sudah Pak Sekjen saya, kami sudah ke sana.
Saya dua hari kemarin, hari Jumat masih tetap di sana.
Malamnya Pak Sekjen.
Ya kan, kami tetap komunikasi. Jadi.
Kumpul bareng nggak?
Komunikasi kumpul itu kan cara berkomunikasi. Apakah
Apakah dinner sama-sama?
Yang penting kita tetap bersama-sama.
Oke, berarti solid ya.
Berarti nggak ada jurang lagi nih ya antara BPN sama Demokrat.
Terakhir Mas Arya.
Memang selama ini nggak ada.
oh memang selama ini gak ada
Nggak ada.
Jadi itu cuma riak-riak aja berarti Pak Syarif.
Mas Arya terakhir, apa yang Anda baca kemudian dengan kondisi kondisi dan dinamika yang terjadi seperti ini?
Ya, saya kira ini kan koalisi pencalonan, koalisi pasangan calon presiden dan wakil presiden ya.
Yang terdiri dari beberapa partai.
Koalisinya tentu seperti kata Pak Sarif tadi akan berakhir ketika KPU sudah memutuskan siapa yang menjadi pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Setelah itu ya mungkin akan Demokrat mungkin akan memilih jalannya sendiri.
Mungkin partai-partai yang trio ini mungkin akan tetap bersama.
Mungkin bisa juga tidak gitu ya.
Demokrat mungkin bisa bangun komunikasi juga dengan kelompok sebelah.
Itu tentu pilihan politik.
Atau mereka tetap seperti sebelumnya tetap berada di tengah gitu ya.
Bagi Demokrat tetap dua kaki atau?
Maksudnya tetap tidak menunjukkan secara spesifik mereka di mana.
Oh, artinya ragu, bimbang gitu?
Enggak, Demokrat memang sejak dahulu punya spesifikasi dalam hal sebagai playmaker ya.
Pemain tengah gitu ya.
Jadi saya kira Demokrat punya banyak opsi untuk pasca 23 Mei gitu ya.
Kita tunggu apa kejutan baru dari Partai Demokrat.
Kita tunggu kejutan baru yang pasti kita akan menunggu 22 Mei ya.
Itu versi KPU, lembaga yang memang menyelenggarakan ini secara resmi.
Dan kalau kemudian ada dinamika dinamika yang terjadi selanjutnya, mungkin komunikasinya lebih diintimkan saja.
Ya, cuma harapan kita tentunya.
Harapan kita, harapan rakyat agar KPU di dalam menjalankan tugasnya betul betul jujur, adil, dan benar benar aspirasi masyarakat itu diakomodir secara utuh.
Pak Bambang, silakan terakhir ada yang mungkin ingin disampaikan, Pak.
Singkat saja, Pak Bambang.
Ya, saya pikir dari BPN kebetulan Bapak Syarif Hasan juga sebagai senior kami yang ada di BPN juga.
Kita masih tetap kompak kok, nggak ada namanya kita ada atau kami ini ada satu keretakan.
Jadi masyarakat jangan khawatir.
Kita solid ya, solid dan saling dukung mendukung dan kita guyup jadi satu, apalagi Pak Sandiaga dengan Pak AHY juga sangat dekat ya.
Kekeluargaannya luar biasa, kayak kakak adik, yang kakaknya mungkin Pak AHY, adiknya Pak Sandiaga Uno, ya toh.
Saya pikir ini sudah bersahabat cukup lama.
Dan ini calon-calon generasi yang akan datang ya. Lebih muda Pak AHY. Lebih muda AHY.
Calon generasi yang akan datang.
Saya pikir ini tidak ada satu masalah apa pun.
Jadi ini tidak perlu kita khawatir.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua tentu tadi apa yang sudah disampaikan oleh senior Bapak Syarif Hasan yang terhormat bahwa KPK.
KPU.
Ini harus membawa amanah daripada rakyat.
Yaitu memberikan yang terbaik untuk kepentingan masyarakat.
Dan ini saya yakin bahwa KPU masih bisa memberikan yang terbaik untuk rakyat.
Jadi ini yang saya mohon, karena kita hidup, kita ini diberi gaji oleh rakyat, ya toh.
Maka berikanlah yang terbaik untuk rakyat.
Jadi kita harus jujur dan adil.
Untuk mendapatkan hasil daripada pemilu ini.
Terima kasih, itu saja Pak.
Baik, terima kasih.
Salam hormat Bapak Syarif.
Untuk semua senior-senior IJ, Pak SBY terutama juga Pak AHY dan semua senior yang ada di Demokrat.
terima kasih sama sama pak
Hormat kami, Pak.
Salam juga untuk semua kader Gerindra.
Oke, Pak Bambang, terima kasih.
Sudah clear ya Pak Syarif ya bahwa kemudian tidak ada.
Tidak ada sesuatu yang terjadi begitu.
Hanya riak-riak saja, kemudian ini sudah dikonsolidasikan bahwa tetap guyup begitu, tetap kompak selalu.
Ya, dan harapan kita semua terhadap hasil pilpres ini kita akan tunggu tanggal 22.